Guna mendulang suara di Provinsi Sulawesi Selatan pada pemilihan presiden mendatang,
Tim pemenangan Prabowo Sandi terus mengukuhkan pendukungnya yang disebut kaum milenial dan emak-emak.
Dan diharapkan dengan pengukuhan ini.
Berada di kawasan Jalan Andi Pangerang Pettarani,
Kecamatan Panakukang, Makassar, Sulawesi Selatan pada Sabtu sore.
Mengukuhkan ratusan relawan Prabowo Subianto Sandiaga Uno yang disebutnya sebagai generasi milenial.
Dalam acara tersebut turut hadir para ibu yang mendukung pasangan Prabowo Sandi.
Nur Asia Uno berharap seluruh relawan bisa bekerja keras untuk mencari dukungan di masyarakat Sulawesi Selatan.
Guna memenangkan Prabowo Sandi.
Nur Askia juga berpesan agar tim relawan berkampanye dengan mengutamakan demokrasi sejuk.
Agar tidak terjadi benturan.
Istri Sandiaga Uno ini sempat melemparkan pantun tentang kemakmuran rakyat.
Ikutlah OKOC dan rasakan manfaat terobosan OKOC.
Saya doakan seluruh milenial yang hadir di sini agar semoga sukses semuanya masa depan.
Amin ya rabbal alamin.
Itulah saja pesan Bang Sandi dan saya. Doakan perjuangan kami.
Agar lancar.
Semua urusannya ke depannya.
Amin ya robbal alamin.
Boleh saya tutup dengan pantun?
Di Sungai Talo ada ikannya.
Ikan mengapung riak-riak airnya.
Kalau memang ingin maju negaranya.
Dia makmurkan dulu semua warganya.